Tapi ini memang tahunnya Persija sepertinya ya. Beberapa waktu lalu Persija juga menang di Piala Presiden. Tapi di satu sisi yang sedang ramai itu malah kerusakan terjadi di mana-mana.
Nah, itu dia. Karena tadi Rian Hasri juga udah menyentil ya, ini biayanya tidak murah loh. Ada uang pemerintah, uang kita-kita juga kok yang diambil dari pajak dan sebagainya ini tidak sedikit jumlahnya, nyaris 800 miliar rupiah.
Jadi harus kita jaga sama-sama. Tapi kan ekspektasi kita juga tinggi ya terhadap berbagai macam fasilitas yang ada di Gelora Bung Karno. Tapi nih kerusakan ternyata masih terjadi di beberapa bagian stadion.
Sayang sekali. Nah, ini salah satunya adalah scanner pintu masuk di zona 7 Stadion GBK. Dan akibatnya, lagi-lagi nih antrian supporter mengular cukup panjang.
sejumlah pintu di zona tujuh stadion gbk
Stadion Utama GBK akhirnya dibuka untuk menghindari penumpukan penonton dan kemungkinan terjadinya kericuhan.
Antrian panjang penonton ini terjadi akibat rusaknya scanner tiket. Padahal pertandingan antara Persija versus Tampines Rovers sudah berlangsung.
Keluar bisa, tapi masuknya nggak bisa.
Rusaknya kenapa belum tahu.
Rusaknya belum tahu, mekaniknya tadi udah ke sini, tapi ternyata sampai sekarang nggak balik.
Dari jam berapa ini rusaknya, Pak?
Ini dari jam
Untuk membaca tiket masuk,
Alat scanner ini membutuhkan waktu sekitar 3 hingga 5 detik.
Ini akhirnya tadi Mas masuknya dari pintu berapa?
Kita juga kan ngatur dulu ya di sini.
Nah ini rusak, jadi terhambat masuknya.
Ini kesiapan GBK juga dipertanyakan.
Pertandingan Piala AFC antara Persija versus Tampines Rovers sendiri relatif berjalan aman.
Berbeda dengan final Piala Presiden lalu, kali ini supporter Persija dapat berlaku tertib dari awal hingga akhir pertandingan.
Erlangga Wisnu Aji.
Jakarta.